Saudara, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai mengklarifikasi soal keluhan selebgram Medy Renaldy.
Yang mengaku barang kiriman dari luar negeri berupa mainan Megatron miliknya diterima dalam keadaan rusak.
Direktur Jenderal Bea dan Cukai Askolani mengatakan pihaknya tidak pernah membuka paket kiriman dari luar negeri.
Yang dikirim melalui perusahaan jasa titipan atau PJT.
Untuk pengecekan barang kiriman, Bea Cukai melibatkan petugas PJT untuk membuka paket tersebut.
Dan sudah dilakukan sesuai dengan standar operasional yang berlaku.
Sementara pihak ekspedisi mengakui adanya kerusakan pada kemasan paket mainan milik YouTuber Medy Renaldy.
Pihak ekspedisi menyatakan sudah berkomunikasi dengan pemilik paket maupun bea cukai.
Konsumen robotik masih mempertanyakan kenapa kok.
Otaknya rusak. Ya. Kenapa Nah,
Kalau itu teman-teman tanya ke DHL.
Tadi udah lihat ya, kita tidak berkompeten untuk membuka, menutup, dan juga bisa tanya ke DAD.
Sudah kontak shipper dan shipper telah mengakui dan juga bayar pajak yang seharusnya dibayar.
Cuma ada masalah sedikit, consignee bilang ada kerosakan sedikit pada sebahagian toy itu.
Itu secara SOP itu gampang di apa ni atasin.
Jadi pihak saya dengan consignee itu sedang apa ni, diskusi.
Kita sudah tunjukkan CCTV camera footage juga bagaimana shipment itu dihandle.
Sebelumnya, selebgram yang sering mengulas mainan, Medy Renaldy, dalam akun Instagramnya mengeluhkan produk mainannya.
Ini yang ia terima dalam kondisi rusak usai tertahan Bea Cukai Soekarno-Hatta.
Paket kiriman produk berisi mainan robot Megatron yang akan diulas olehnya.
Keluhan Medi lewat akun media sosialnya menyebar dan ditanggapi beragam oleh warganet.
Pihak Bea Cukai akhirnya mengklarifikasi keluhan Medi.